Wajah Sarinah sudah berubah usai berbenah untuk menghadirkan nuansa pusat perbelanjaan.
Yang mengusung tampilan modern.
Selain menghadirkan pusat perbelanjaan,
Dihadirkan pula banyak ragam sudut seperti ruang publik.
Yang melibatkan komunitas seniman serta UMKM.
Sarinah bisa kita transformasi dengan.
Situasi kekinian di mana ada ruang publik.
Mungkin kita bicara UMKM, bicara tentu makanan unggulan kita, tetapi komunitasnya tidak hadir. Nah, ini yang kita
Terus libatkan sebagai menjadi satu kesatuan sebuah ekosistem. Dan ini tentu Bapak saya bisa laporkan, Alhamdulillah Bapak, total pengunjung setelah dibuka selama 4 bulan totalnya 5 juta pengunjung Bapak. Dari seluruh Indonesia Bapak. Ini sesuatu hal yang tentu kita menjadi
Bapak. Dan ini kurang lebih 40.000 per hari total pengunjung yang hadir di Sarinah. Karena itu ini menjadi salah satu pusat tujuan yang paling dituju sekarang di Jakarta, Bapak. Presiden Joko Widodo yang meresmikan wajah baru Sarinah berharap wajah Sarinah
Yang telah berubah ini tidak hanya tampak cantik dari segi
Bangunan fisiknya saja yang memang betul-betul sangat interior, cantiknya luar biasa, tetapi
Semangatnya, strateginya, komitmennya, cara kerjanya, semuanya memang harus diubah agar betul-betul Sarinah ke depan selalu dan
Multiplier effect kepada para perajin kita, seni, budaya, dan utamanya pengusaha produk-produk dalam negeri kita yang memiliki kualitas yang sangat baik. Tadi kita lihat sepatu yang kualitasnya sangat bagus sekali, harganya juga sangat mahal sekali. Nggak apa-apa, memang kualitasnya bagus.
Harganya harus mahal.
Ada produk-produk tenun, ada produk-produk batik.
Yang harganya juga mahal, ya memang harus mahal.
Barang-barang dengan kurasi yang baik.
Seperti itu dengan tangan.
Dijual dengan harga murah.
Agar kita selalu bangga.
Dan kita membeli.
Dan menggunakan lebih banyak.
Produk-produk bangsa kita sendiri.
Untuk memenangkan persaingan global.
Gedung Sarinah sebagai pusat perbelanjaan.
Hadir di Indonesia.
Digagas Presiden Republik Indonesia pertama.
Nama Sarinah adalah nama yang diabadikan.
Dari salah satu pengasuh Presiden Soekarno.